Tapi mudah-mudahan apa yang sudah saya utarakan tadi bisa menjadi pertimbangan buat Bapak ke depannya.
Karena ini akan menjadi prestasi yang baik buat Reva dan buat sekolah kami, Pak.
Saya akan pikir-pikir lagi saran dari Pak Amir.
Iya, Pak. Terima kasih, Pak.
itu pak rt

Itu.
Oh, Pak RT balik.
Mari pijit aja. Ya. Aduh, masuk angin. Yang bener, pakai senyuman. Ini teh kan udah bener.
Kalau kekencengan nanti biru-biru.
Maaf nih Pak, kalau malam-malam mengganggu waktunya.
Sebentar ya, saya panggilin Reva.
Nggak perlu, Pak.
Soalnya saya perlunya sama papinya Reva.
Ada masalah apa?
Nggak ada masalah apa apa, Pak.
Jadi begini, Pak.
Reva itu salah satu murid perempuan yang berprestasi di sekolahan, Pak.
Selain pintar dan berprestasi, Reva itu juga baik, sopan, cantik.
Ya intinya kami bangga punya murid seperti Reva, Pak.
Ya ini berkat.
Didikan Bapak sebagai papinya Reva.
Ya, terima kasih atas pujian Bapak.
Walaupun jujur, kayaknya berlebihan juga.
Yang penting saya sebagai orang tuanya Reva bangga.
Kalau seandainya Reva memang menjadi sesuatu yang bisa dibanggakan oleh sekolah Bapak.
Dan kami juga selalu mendukung kegiatan Reva.
Yang pasti kegiatan yang positif, Pak.
Karena sayang, Pak, kalau punya anak atau murid secerdas dan berbakat Reva itu.
Kalau dia tidak diikutkan lomba-lomba, Pak.
Karena kan Reva itu butuh sarana dan ruang untuk menambahkan aktualisasi dirinya, Pak.
Di sekolah kan Reva sudah punya prestasi yang baik, Pak.
Dan sekarang ini Reva.
Butuh ruang aktualisasi yang lebih tinggi lagi, Pak.
Kan banyak tuh, Pak, ajang lomba kontes yang membuat anak menjadi semangat, Pak.
Tapi di mana saya bisa informasi tentang ajang-ajang seperti itu?
Banyak cara sih, Pak.
Kita bisa melihat dari sepanduk.
Kadang kami dari pihak sekolah juga dihubungin sama panitia.
Kalau mau update kita bisa melihat di sosial media si Memet.
Sosmed maksudnya, Pak.
Tapi kadang kalau anak berprestasi seperti Reva itu langsung dihubungin, Pak.
Kami dengar juga, Pak, kalau Reva itu terpilih mewakili Jakarta Timur.
Untuk mengikuti kontes cowok cewek oke se-DKI.
Bapak menawarkan kepada saya kontes atau ajang di mana Reva dipasangkan dengan Boy, begitu?
Untuk ajang ini, saya keberatan.
Keberatan gimana ya Pak maksudnya?
Ini ajang bergengsi loh, Pak.
Reva bisa menang, nanti dia bisa ikut di tingkat provinsi.
Bahkan tingkat nasional, Pak.
Yang nanti akan diundang ke istana, Pak.
Kok tadi video call aku gak diangkat sih?
Aku tuh lagi ribet banget, lagi genting banget.
Aku gak mungkin jawab video call kamu.
Lagian emang kenapa kamu tiba-tiba telpon aku?
Kan kita baru aja ketemu di sekolah.
Udah ya, kangen-kangenannya ntar dulu.
Pokoknya sekarang kamu doain aku, oke?
Ya emang sih gue masih kangen sama dia.
Meskipun tadi udah ketemu di sekolah sih.
Tapi kenapa minta doain ya?
Ada apa ya?
Jangan-jangan rencana Meli sama Cindy mau bawa Pak Amir.
Ketemu sama papinya Reva biar diizinin.
Kalau soal itu sih semoga.
Amin ya Allah.
Ya kalau misalkan Reva nanti bisa memenangkan kontes ini.
Reva bisa menjadi duta pemerintah di bidang kepemudaan, Pak.
Ya, dan sebagainya.
Dan juga kalau misalkan Reva ingin mendaftar di universitas ternama.
Tanpa harus melalui tes, Pak.
Dan juga kurikulum vitae-nya akan mendapat nilai plus, Pak.
Saya pribadi tidak keberatan dengan ajang ini.
Ah, jadi Bapak setuju, Pak?
Nah, tunggu, tunggu, sebentar.
Saya belum selesai dengan penjelasan saya.
Maksud saya begini.
Saya tidak keberatan dengan ajang ini.
Tapi saya keberatan kalau seandainya Reva dipasangkan dengan Boy, Pak.
Emangnya kenapa ya Pak dengan si Boy?
Bukannya saya membela Boy, Pak.
Anak yang baik kok, Pak.
Dia di sekolah tidak pernah macem-macem.
Juara bela diri.
Dan juga dia tuh anaknya ringan tangan, Pak.
Maksud Bapak dia suka mukul?
Oh, bukan Pak, bukan itu.
Istilah ringan tangan kan ada dua macam, Pak.
Ini yang satunya.
Suka memberi, suka menolong sesama, Pak.
Dia paling gak bisa, Pak, kalau melihat teman kesusahan.
Dia pasti orang pertama yang ngebantu duluan.
Menyandingkan Boy sama Reva untuk mengikuti kontes ini.
Ya, sama-sama berprestasi lah, Pak.
Cocok dan menang, Pak.
Ya Allah, aku mohon.
Ketuklah hati papi ya Allah.
Semoga aja papi mau dan ngizinin aku. Amin.
Saya tetap dengan keputusan saya bahwa saya keberatan.
Kalau seandainya Reva ikut ajang ini.
Apa yang sudah saya utarakan tadi.
Bisa menjadi pertimbangan buat Bapak ke depannya.
Karena ini akan menjadi prestasi yang baik buat Reva dan buat sekolah kami, Pak.
Saya akan pikir-pikir lagi saran dari Pak Amir.
Terima kasih, Pak.
Saya nggak janji.
Nggak bisa janji untuk melaksanakan saran saya.
Tapi tolong Reva diizinkan, Pak.
Terima kasih atas perhatiannya buat anak saya, Reva.
Terima kasih juga atas waktunya.
Udah mau mendengarkan apa yang kita obrolin.
Kalau gitu saya permisi.
Pamit dulu ya, Pak.
Saya nggak sempat menyodorkan minuman atau.
Seret City.
Seakan sudah menjabarkan sesuatu.
Terima kasih ya Pak sebelumnya, Pak.
Permisi ya, Pak. Assalamualaikum.